Video amatir warga merekam detik-detik seorang wanita hendak bunuh diri.
Dengan cara terjun dari Jembatan Ampera di kawasan pelataran Pasar 16 Ilir, Palembang, Sabtu pagi.
Beruntung aksi nekatnya digagalkan oleh warga.
Yang dengan cepat membawanya ke tempat yang lebih aman.
Menurut saksi mata, korban sebelumnya sedang menelpon sambil menangis.
Tak lama kemudian sang wanita berdiri di pagar dan melangkahi besi pembatas.
Setelah diselamatkan, warga kemudian menyerahkan sang wanita ke petugas Satpol PP.
Yang berada tak jauh dari lokasi kejadian.
Aksi nekat ibu dua anak tersebut dipicu oleh ulah suaminya.
Pedagang sayuran yang ketahuan selingkuh.
Setelah berumah tangga selama 10 tahun dan memberi modal usaha 100 juta rupiah.
Korban tak percaya suaminya tega berselingkuh.